CNN Indonesia Breaking News.
Serangan bom molotov dari orang tak dikenal terjadi di gereja Oikumene HKBP di Samarinda, Kalimantan Timur.
Orang terluka, di antaranya adalah anak-anak.
Pelemparan bom molotov terjadi sekitar pukul 10 lewat 15 menit.
Waktu Indonesia Tengah saat kegiatan ibadah pertama di gereja selesai dan akan bergantian dengan jadwal kedua.
Saat kejadian sendiri, jemaat gereja yang hadir berjumlah sekitar 70 orang.
Tujuh orang korban mengalami luka berat dan juga ringan dan dibawa ke rumah sakit Muis Samarinda.
Kini kita terhubung via telepon dengan tokoh agama Katolik di Samarinda, Yohanes de Silva.
Halo, selamat siang Pak Yohanes.
Pak Yohanes, sebelumnya kami mengucapkan turut berduka atas kejadian ini.
Dan bagaimana Pak kondisi gereja saat ini?
Saat ini kondisinya berantakan, tapi di depan, di halaman, kemudian gerejanya masih bisa digunakan.
Jadi sedang dilangsungkan ibadah dari gereja GPDI.
Baik, menurut Bapak, pantauan Bapak waktu kejadian, bagaimana ini bisa terjadi, Pak?
Ya, ini yang kita tidak harapkan sebetulnya, Pak.
Jadi Kalimantan Timur terkenal dengan toleransi yang sangat luar biasa.
Tapi hari ini kita melihat bahwa kejadian yang sangat luar biasa dan tidak diperkirakan oleh semua jemaat yang ada di Samarinda, khususnya di daerah Loajanan.
Jadi memang sangat sangat luar biasa Pak kejadiannya, sangat cepat.
Kemudian ketika kejadian itu.

Di gedung gereja Okumene.
Kemudian digunakan 4 gereja.
Gereja yang menggunakan gedung itu.
Sehingga di jam 9 itu pergantian antara gereja HKBP dan GPDI.
Jadi pas setelah pergantian waktu untuk menggunakan.

Oke.
Lalu bagaimana dengan korban sendiri, Pak? Tadi ada yang mengatakan bahwa
Ada 7 korban, tapi ada juga ada yang mengatakan 4.
Tapi menurut Bapak sendiri tadi sewaktu kejadian bagaimana? Ada
enam korban anak anak
Ada berapa orang? Katanya ini kebanyakan anak-anak.
Korban anak-anak, Pak.
Korban anak-anak ya?
Baik, itu saat ini apakah sudah dibawa ke rumah sakit semua?
Atau justru ada yang masih
Atau justru ada yang dibawa ke rumah?
Ke rumah sakit semua, Pak?
Semua sudah ada di rumah sakit, Pak.
Lalu bagaimana dengan kondisi jemaat lainnya, Pak, hingga saat ini ya?
Karena masih dilakukan ibadah di sana.
Sangat trauma ya, jadi para jemaat sangat trauma menghadapi ini, cuman tetap dilangsungkan ibadah.
Apakah tidak ada penyisiran begitu ataupun garis polisi dari pihak kepolisian?
Pak. Dari tim Gagana, kemudian Brimob, kemudian kepolisian, kemudian lingkungan ini adalah lingkungan Kompi, sehingga semua terlibat.
Bapak Wali Kota itu langsung tinjau langsung, Pak.
Saya sudah sedang berada di daerah bersama Bapak Wali.
Tapi sebelumnya apakah ada masalah begitu sehingga terjadi hal hal yang tidak diinginkan begitu, Pak?
Mungkin ada warga ataupun jemaat Bapak yang punya masalah pribadi begitu. Sejauh ini bagaimana Pak kondisi warga sendiri yang ada di sana?
Aman, Pak. Warga sangat kondusif dan warga sangat.
Tidak bermasalah dengan jemaat-jemaat atau dengan lingkungan. Sangat kondusif dan sangat toleransi.
Untuk lokasi gereja ini sendiri memang benar-benar ada di pinggiran kota begitu, apakah bagaimana juga dengan keramaiannya, Pak? Apakah memang di sana kawasan yang cukup ramai begitu?
Ya, jadi di pinggir jalan. Gerejanya pas di pinggir jalan, jalan utama, penghubung antara Samarinda Balikpapan.
Sehingga memang terjadi di pinggir gerejanya, letaknya di pinggiran Sungai Mahakam, sehingga alur lalu lintas sangat padat.
Baik, terus selanjutnya ini bagaimana Pak, cara Bapak sendiri sebagai seorang tokoh agama di sana untuk menenangkan warga agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan ini, Ya. Pak?
Jadi kami semua sudah bersikap untuk tenang, kemudian menenangkan masing-masing gerejanya dan jemaatnya.

Besok kami difasilitasi oleh kelurahan, dalam hal ini pemerintah.
Untuk berkomunikasi di kantor Kelurahan Loajanan.
Selanjutnya Dari situ nanti kita akan sikapin.
Selanjutnya apa yang dilakukan di hari ini, Pak? Apakah Bapak tetap melakukan aktivitas seperti biasa atau justru akan melakukan
Kegiatan lainnya yang mungkin lebih membuat warga menjadi lebih tenang begitu, Pak?
Jadi hari ini kita sudah sampaikan ke seluruh pendeta maupun jemaat-jemaat gereja lain untuk menenangkan jemaatnya sehingga tidak terjadi kepanikan yang sangat luar biasa.
Tapi kemudian kita biarkan dan memberi kesempatan kepada negara dalam hal ini untuk proses-proses lanjutan. Baik itu pelakunya sudah ditangkap, kemudian kami butuh motif.
Kami butuh motif latar belakang apa yang menyebabkan terjadinya pengeboman ini. Sebenarnya gereja ini sendiri sudah

Lebih untuk kapasitas dari gereja itu sendiri berapa banyak, Pak? Ini gereja oikumene, gereja umum, dipakai untuk empat gereja, empat aliran gereja, sehingga padat di hari Minggu sejak jam 7 sampai dengan sore, di sore hari. Baik. Jadi empat gereja, Pak, yang menggunakan gedung ini. Begitu. Baik.
Terima kasih atas informasinya, Pak. Sekali lagi kami mohon turut berduka cita atas kejadian yang menimpa di gereja Bapak. Itu.
terima kasih atas informasinya pak sekali lagi kami mohon turut berduka cita atas kejadian yang berlaku
Jemaat gereja yang hadir berjumlah sekitar 70 orang. 7 orang korban mengalami luka berat dan juga ringan dan dibawa ke Rumah Sakit Muis Samarinda.